Yang jelas anak-anak sekarang nanti akan berbeda lagi kalau minta hadiah ya.
Mah, mah, mah, beliin hadiah dong.
Wow, dahsyat ya.
Iya, lagu-lagu aja dulu kan yang zaman sekarang.
Lagu-lagu anak-anak hits itu apa ya?
Jarang sekali kan.
Paling memang mulai muncul penyanyi cilik lagi.
Iya, jadi kalau zaman dulu itu kan banyak sekali ya lagu-lagu anak dan beragam.
Saya ingat Bintang Kecil, Pelangi-Pelangi.
Dan juga jumlah penyanyi anak juga banyak banget gitu ya.
Nah, sekarang ini agak-agak susah untuk menyebutkan siapa penyanyi anak.
Iya, bahkan ya kalau saya memperkenalkan sama keponakan-keponakan saya juga sama lagu-lagu yang zaman kita dulu ya.
Nah, kini paparan lagu dengan lirik dewasa malah lebih banyak didengar oleh anak-anak.
Padahal anak-anak tumbuh dan berkembang dengan cara meniru apa yang mereka lihat juga mereka dengar.
Lagu anak-anak di Indonesia mengalami perubahan dari masa ke masa.
Dulu, lagu anak-anak berisi lirik dan tema sederhana seperti tukang bakso, cinta rupiah, dan pengetahuan dasar seperti pada lagu Katanya.
Kini lagu anak-anak berisi lirik yang lebih kompleks.
Seperti pada lagu Jangan Cengeng atau
Selain itu, ada juga yang mengangkat tema percintaan.
Perbedaan lainnya ada pada selera anak-anak masa kini.
Sebagian besar justru lebih mengenal dan menggemari lagu-lagu orang dewasa dibandingkan lagu anak-anak.

Lagu favoritnya penyanyinya Miley Cyrus, judulnya How Don't Throw.
Down. Kalau anak-anak Indonesia biasanya dengerin lagu apa nih yang udah? Yang udah apa ya?
Yang sering aku dengerin itu Ibu Kita Kartini.
Kalau lagu sih banyak yang aku suka.
Mungkin closer lah kali.
Kalau penyanyi anak-anak yang Fernanda suka siapa? Penyanyi anak-anak kalau dulu.
Kalau sekarang?
Tanah, yang nyanyi siapa?
Kalau penyanyi favorit Auli siapa? Penyanyi.
I have nothing.
Seingat aku gitu.
Kalau penyanyi favorit siapa? Penyanyi.
Favorit penyanyi Indonesia Agnes.
Ada beberapa faktor yang menyebabkan hal ini.
Selain paparan lagu-lagu asing yang temanya tidak cocok untuk anak-anak,
Wadah untuk mempopulerkan kembali lagu anak-anak juga sangat minim.
Nugroho Setiadi yang akrab dipanggil Kak Nunu.
Punya saran agar anak-anak tidak lagi mendengarkan lagu orang dewasa.
Dan kembali mendengarkan lagu anak-anak.
Jadi saran saya adalah dua.
Kalau dari sudut pengguna atau pendengar,
Bukan dari sudut industri ya, dari sudut pengguna.
Orang tua menjadi ujung panah dari ini semua.
Jadi kalau orang tua memberikan pengertian kepada anaknya.
Bahwa ini semua.
Adalah untuk pendidikan kamu, untuk kebaikan kamu.
Dengarkanlah yang ini dan yang jangan yang itu.
Mungkin itu bisa membantu untuk mengalihkan perhatian si anak.
Terhadap musik-musik yang tidak untuk usianya.
Untuk industri musik.
Tetaplah berkarya dan juga teman-teman musisi.
Tetaplah berkarya di dalam dunia musik untuk anak-anak.
Anak-anak tumbuh dan berkembang dengan cara meniru apa yang mereka lihat dan dengar.
Itulah lagu anak-anak diharapkan dapat eksis kembali.
Dan bisa menarik minat anak-anak Indonesia.
Debbie Astari, Jakarta.